Game Pokemon Go terus menuai berbagai masalah.
Di Cirebon, Jawa Barat, seorang warga Perancis menerobos masuk kantor komando distrik militer tanpa izin untuk mengejar Pokemon.
Demam game Pokemon ini mulai meresahkan pihak Tentara Nasional Indonesia.
Area kantor Komando Distrik Militer Kota Cirebon juga menjadi tempat berburu Pokemon.
Bahkan pada Senin malam, yang menerobos adalah seorang warga asing berinisial PR dari Perancis.
Saat itu petugas jaga melihat orang asing yang hendak masuk kompleks Kodim ini.
Dan kemudian berusaha kabur saat diketahui.
Sejumlah anggota TNI yang mengejarnya berhasil menangkapnya.
Warga negara asing ini kemudian dimintai keterangan oleh Kodim.
Ia menyatakan sedang bermain game berburu Pokemon dan tidak sadar masuk kawasan militer.
Kejadian ini membuat khawatir pihak militer.
Aplikasi kamera GPS.
Artinya GPS posisi bisa di.
Detect di mana dia dan kamera itu bisa merekam berada di mana dia.
Kalau misalnya ada di instalasi pemerintahan, instalasi militer, yang seharusnya tidak dikonsumsi untuk semua orang.
Apa yang terjadi?
Ia kemudian dibawa ke Mapolresta Cirebon guna dimintai keterangan.
Setelah menunjukkan identitas lengkap termasuk data imigrasi, ia dibebaskan untuk kembali ke hotelnya.
Ia menyatakan tengah ke Cirebon untuk pertemuan bisnis.
Jerry Kumara, Cirebon.